Kita ke informasi pasca gempa yang terjadi Jumat lalu di Pulau Jawa.
Lebih dari 700 bangunan di Ciamis rusak.
Akibat gempa dengan magnitudo 6,9 yang terjadi pada Jumat lalu.
Bukan hanya pemukiman warga saja yang rusak,
Sejumlah fasilitas umum dan fasilitas sosial pun mengalami kerusakan.
Dan hal serupa juga terjadi di Garut, Jawa Barat.
Atap salah satu bangunan pesantren Sanawiyah dan Aliyah Nurus Salam.
Di Kecamatan Cikoneng ambruk diterjang gempa pada Jumat lalu.
Pesantren khusus putri ini dihuni oleh 225 santri.
Tak ada korban jiwa saat gempa merusak atap ruangan kelas ini.
Karena santri sudah memasuki masa libur.
Mengetahui seperti apa kondisi terkini pasca gempa,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin di Banyumas, Jawa Tengah.
Selamat pagi Ropi, bagaimanakah penanganan korban gempa pada hari ini?
Dan distribusi logistik.
Di sana seperti apa pasca terjadinya gempa di sana, Robi?
Selamat pagi Fani dan Aldi.
Sebelum saya informasikan perkembangan terbaru penanganan pasca gempa.
Informasi terbaru terkait dengan pasca gempa yang di Tasikmalaya.
Kemudian dirasakan di wilayah Banyumas ini.
Beberapa hari yang lalu saya bertemu dengan ketua program studi ilmu geologi.
Di Universitas Jenderal Sudirman dan menyatakan bahwa.
Getaran gempa ini dapat memicu pergerakan tanah dan juga longsor.
Karena patahan-patahan ini juga mengalami pergerakan.
Nah, ini terbukti tadi malam informasi terbaru.
Km dari kota Purwokerto, tepatnya di Kecamatan Gumelar.
Terdapat pergerakan tanah dan juga longsor.
Tentunya ini selain ada berkaitan dengan pergerakan akibat getaran gempa.
Juga kondisi curah hujan yang cukup tinggi.
Nah, pergerakan ini kemudian mengakibatkan arus jalan utama di Kecamatan Gumelar
Ini tertutup, kemudian fasilitas listrik juga tertimbun, putus begitu.
Dan juga menimbun atau menimpa sejumlah rumah yang ada di kawasan.
Di lokasi pergerakan dan longsor ini.
Perkembangan terbaru kondisinya saya masih update.
Tetapi dipastikan akibat kejadian ini tidak ada korban jiwa.
Dan terkait dengan penanganan Aldi dan juga Fani,
Tentunya hari kedua kemarin saya memantau ke sejumlah lokasi.
Khususnya korban yang di wilayah Banyumas bagian barat.
Beberapa rumah yang mengalami roboh baru dilakukan pembersihan puing-puing.
Ini dilakukan karena sehari sebelumnya baru dilakukan assessment pendataan oleh BPPD.
Yang jumlahnya tersebar lebih dari 14 kecamatan.
Dengan jumlah kerusakan lebih dari 80 rumah.
Di antaranya rusak berat dan rusak ringan.
9 di antaranya mengalami roboh.
Dan hari ini tentunya Badan Penanggulangan Bencana sudah mulai.
Khususnya untuk rumah yang roboh.
Akan dilakukan pembuatan rumah-rumah hunian sementara.
Agar warga yang kemudian rumahnya tidak bisa ditempati.
Kemudian bisa segera memiliki tempat tinggal.
Sementara untuk bagian yang rusak berat.
Jika kondisinya tidak memungkinkan untuk diperbaiki.
Maka akan dirobohkan untuk kemudian sama dilakukan pembangunan rumah hunian sementara.
Sementara untuk bangunan-bangunan yang rusak ringan,
BPBD sudah memberikan alokasikan bantuan untuk atap.
Diberikan bantuan-bantuan atap berupa seng.
Kemudian untuk bagian dinding yang mengalami jebol juga diberikan bantuan kalsibot.
Tentunya ini yang sudah dilakukan untuk bagaimana warga bisa survive pasca gempa.
Kemudian yang penting lagi menurut saya untuk dikawal adalah.
Kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa ini terhadap tiga rumah sakit yang ada di wilayah Banyumas.
Rumah Sakit Margono Soekarjo, Rumah Sakit Siaga Medika, dan Rumah Sakit Banyumas.
RSUD Banyumas, di mana bangunan 3 lantai yang cukup besar di RSUD Banyumas ini.
Mengalami retak, mengalami kerusakan, mengalami runtuh.
Bagian dinding hampir sebagian besar juga mengalami jebol begitu.
Dan juga mengakibatkan kerusakan instalasi tiga instalasi yang ada di tempat tersebut.
Instalasi hemodialisa untuk cuci darah, kemudian instalasi laboratorium dan radiologi.
Tentunya banyak pasien yang bergantung pada ketiga instalasi yang ada di rumah.
Sakit Umum Daerah Banyumas ini, dan tentunya tidak bisa dalam waktu dekat.
Maka ini harus didorong bagaimana kemudian pihak rumah sakit bisa segera untuk memberikan pelayanan darurat.
Mengingat upaya yang saat ini dilakukan adalah mendistribusikan pasien-pasien yang melakukan cuci darah.
Misalnya ke rumah sakit yang lain.
Tetapi rumah sakit yang lain juga sebetulnya sudah penuh, sudah digunakan oleh pasien-pasien.
Sehingga ini yang menurut saya penting untuk bagaimana terus didorong agar.
Pelayanan Rumah Sakit Umum Daerah Banyumas ini.
Bisa kembali normal, pulih seperti biasanya melayani pasien. Aldi dan juga kembali ke Jakarta. Baik, Robi Sofwan Amin, koresponden CNN Indonesia.
Saya melaporkan dari Banyumas, Jawa Tengah. Terima kasih atas laporan Anda. Ini semoga infrastruktur yang rusak, rumah sakit, jalan-jalan, kemudian ini bisa cepat diperbaiki agar kehidupan warga kembali normal di sana.